Kayaknya ada trek rampok tuh.
Ini harus gue buktiin itikad baik gue.
Kudu gua bekuk tuh rampok.
Kalau orang lagi mau buru buru ke masjid.
Akhirnya kena tulahnya juga dia.
Emang kalau perbuatan buruk.
Siapa yang kalian maksud?
Siapa lagi kalau bukan Haji Sulam?
Dia baru aja ngedatengin temen temennya.
Yang kagak pernah ibadah, Tat.
Malah cenderung kriminal.
Biar tahu rasa dia.
Azab dari Allah.
Allah itu tidak pernah memberikan azab kepada umatnya.
Allah hanya akan memberikan peringatan.
Berupa teguran-teguran kecil kepada umatnya.
Supaya selalu mengingatnya.
Mau teguran kecil kek.
Intinya Allah sudah tidak suka dengan perbuatan sulam.
Makanya Allah negor dia langsung.
Untung kita tadi sore sudah minta petunjuk.
Siapa si Sulam sebenarnya.
Sekarang selepas maghrib kita melihat Haji Sulam mendorong motornya.
Saya jadi tambah yakin kalau bocornya motor Haji Sulam karena mendapat teguran langsung dari Allah.
Berkaitan mendadak Haji Sulam pergi menaiki motornya tadi.
Teguran apa, Pak Haji?
Kita semua sudah pada tahu ke mana Haji Sulam pergi sore tadi.
Pasti ke tempat rajanya preman di sini, si Badar.
Terusan sholat maghribnya telat.
Itu nggak benar.
Lu gak usah ngeles deh, Lam.
Emang kenyataannya begitu, Pak Haji.
Alah, lu pinter bener bersandiwara.
Jadi bintang film aja deh, biar terkenal sekalian.
Siapa yang lagi main sandiwara, Pak Haji?
Sudah, sudah, sudah.
Emangnya tadi Pak Haji Sulam dari mana?
Tadi dari rumah sakit, Pak Ustadz.
Terus ke panti.
sudahlah pak haji sulam
Udahlah Haji Sulam.
Ngomong saja terus terang.
Kalau Haji Sulam itu memang memiliki hubungan dengan preman preman itu.
Kalau aja ente mau terus terang sama warga.
Insya Allah kita semua mau memaafkan, kan?
Maaf ya bapak-bapak.
Saya mau sholat maghrib dulu.
Ntar telat lagi.

kamu yakin dan coba

Si Sulam. Dia mau lari dari tanggung jawab. Buktinya sekarang dia ngibrit dengan alasan takut.
Sholatnya ketinggalan. Loh, kita semua kan tahu, Pak Haji. Mendahulukan sholat itu hukumnya wajib.
Daripada menunda-nunda. Saya tahu, Pak Ustadz, tapi buktinya kan dia sudah telat. Belum, Pak Haji.
Waktunya masih setengah jam lagi. Ya sudah, mari kita pulang.
Setelah beberapa kali kena tulah, Bah, Umi tuh berkesimpulan.
si suami itu menangis
Sulam tuh ada masalah dengan preman dan harta yang kotornya itu.
Bener Mi, Abah juga berpikir begitu.
Abah, Umi, gak boleh loh kayak gitu, seuzon sama orang.
Allah itu ya bakalan melaknat orang-orang yang udah berpikiran buruk sama orang lain.
Erum, Umi punya bukti.
Kagak ada orang yang beriman itu mengalami kesialan.
Seberat beratnya orang beriman mengalami masalah, pasti ada jalan keluarnya.
Tuh, asal lo tau aja.
Bener Mi, kalau si Sulam nggak pernah dapat jalan keluar.
Malah mendapat masalah yang beruntun.
Nah, sekarang Abah sebagai orang.
Yang dituakan di kampung ini cepat bertindak.
Kalau perlu kumpulin tuh warga semua.
Suruh desak dia supaya si Sulam tuh ngaku perbuat salah di belakang kita.
Jadi supaya jelas maksudnya.
Udah deh, Mi. Pokoknya besok Abah kumpulin seluruh warga untuk ke rumah si Sulam.
Abah mau korek langsung keterangan dari dia.
Waalaikumsalam.
Lu nggak usah ngeles deh, Lam.
Kagak baik menggunakan nama anak yatim untuk menutupi hal yang buruk.
Gua tahu lu tadi habis nemuin si Badar, anak preman periuk itu.
Emang saya tadi siang ketemu sama si Badar, tapi.
Lu lebih baik terus terang aja deh, Lam.
Itu lebih bagus kok.
Haji Muhyiddin, sebenarnya yang tadi siang itu pergi.
Pak Haji Muhyiddin atau saya?
Kok Pak Haji Muhyiddin lebih tahu dari saya?
Apa yang saya kerjain mau ditanya berapa kali pun.
Jawaban saya tetap sama, Pak Haji.
Ya, mana ada sih Lam malingnya aku.
Kalau ada maling yang jujur, penuh tuh penjara.
Haji Muhyiddin, kok Pak Haji nggak pernah puas sama jawaban saya?
Saya hanya ingin semuanya clear.
Haji Sulam membuktikan ucapannya sendiri.
Sekarang gini aja deh, Pak Haji.
Gimana kalau besok kita sama sama pergi ke panti asuhan?
Jangan sampai besok dong, Lam.
Dalam waktu 5 menit aja banyak hal yang bisa terjadi.
Kapan? Sekarang? Malam ini?
Pak Haji, itu anak-anak Pak Haji udah pada tidur.
Ah, kagak perlu cari alasan deh, Lam.
Tolong!
bu di selip selip
atau diprap team
Gue bekuk tuh rampok.
Ah, paling di jalur ini tuh rampok.
Pikir gue takut sama lo?
Aduh.
Mereka salah paham. Itu bukan rampok, Jagat.
Ada apa sih, Mbak?
Mondar mandir melulu kayak kucing mau beranak.
Gua sampai hari ini.
Masih tetap penasaran.
Kenapa tuh preman-preman kagak ditangkap sama polisi?
Udah jelas, Bah.
Biang keladinya tuh.
Gak ada yang lain. Siapa lagi?
Gua akan membuktiin terus.
Kalau si Sulam itu punya hubungan dengan preman-preman itu.
Kenapa sih, Bah?
Preman-preman itu selalu dikaitkan sama Haji Sulam?
Kejadian yang kemarin malam itu.
Udah menyadarkan Abah supaya Abah itu nggak menyudutkan dan.
Dan selalu mengecilkan Haji Sulam ya, Bah?
Emangnya Abah gak pernah kasihan.
Udah deh Rum, lu gak usah.
Mempengaruhi abah lo.